Udah, ayo kita berangkat. Baik, Bu. Ayo semuanya. Berangkat. Baik. Baik. Suci? Mas. Mas, aku takut, Mas. Gak ada yang perlu kamu takutin. Mas selalu di sisi kamu. Iya, aku tahu. Tapi... Suci, aku berjanji, aku gak bakal ninggalin kamu. Suci! Suci! Kau kenapa? Suci! Suci, aku Praja suamimu. Suci, aku akan menolongmu. Suci, aku suamimu.
Siluman apa sih yang merasuki dirimu?